Fadli Zon dan Fahri Hamzah dalam aksi damai 4 November yang lalu berbuntut panjang.
Kedua pimpinan DPR ini dilaporkan oleh Sekretariat Nasional Komite Penegakan Pro Justisia.
Atau KPPJ ke Mahkamah Kehormatan Dewan dengan dugaan pelanggaran kode etik Dewan Perwakilan Rakyat.
Kuasa hukum KPPJ menyertakan bukti video dan beberapa clipping.
Yang memuat orasi dan aksi kedua pimpinan dewan itu.
Jadi kita di sini sebagai tim kuasa hukum mengajukan pengaduan dugaan pelanggaran kode etik.
Yang dilakukan oleh Saudara Fahri Hamzah dan Saudara Fadli Zon pada saat melakukan aksi damai pada tanggal 4 November.
Kita di sini melihat bahwa sebagai wakil rakyat, terlebih dalam orasi saudara.
Fahri Hamzah, kita melihat dalam berita juga, dalam video-video yang kita sudah kumpulkan.
Ada unsur ya, ini dugaan unsur penghasutan kepada massa.
Kemudian himbauan untuk makar, dan memang ini terkesan ya ditunggangi.